Selanjutnya saya ajak Anda untuk melihat perbandingan sebelum dan sesudah Bukit Teletabis di Gunung Bromo terbakar oleh flare atau suar yang dilakukan oleh pasangan pengantin pada foto preweddingnya Rabu 9 September.
Kita lihat ini adalah destinasi yang selalu menjadi magnet para pecinta alam dengan warna hijaunya yang begitu cantik.
Kemudian Rabu 9 September yang mungkin awalnya kebakaran hanya kecil namun melebar sampai dengan 50 hektar.
Kita lihat warnanya langsung berubah drastis.
Ini ya, sayangnya demi sebuah foto prewedding, keindahan Bukit Teletabis pun sirna dalam sekejap.
Bahkan hingga Senin 11 September dikatakan ada 50 hektar lahan terbakar di kawasan Gunung Bromo.
Butuh waktu begitu lama, butuh upaya banyak untuk mengembalikan Bukit Teletabis.
Seperti semula dan kita harus memahami bahwa insiden ini tidak boleh lagi terulang.
Tidak hanya di tempat wisata, kita harus menjaga lingkungan di mana pun kita berada.